Truk tronton menabrak angkutan umum dan menewaskan seorang pedagang bakpao.
Peristiwa ini terjadi di dekat depo MRT Lebak Bulus, Cilandak, Jakarta Selatan, Sabtu malam.
Selain menewaskan pedagang bakpao bernama Ahmad Nuri.
Truk tronton bermuatan kabel PLN itu juga menabrak sebuah angkutan umum yang sedang berhenti.
Pengemudi truk mengatakan saat kejadian dirinya sedang berhenti untuk melihat peta digital pada telepon genggamnya.
Ia tak menyadari truknya berjalan mundur akibat rem yang tak berfungsi.
Mobil jeep berisi 6 orang rombongan dari Pemkab Ngawi terjun ke jurang sedalam 350 meter.
Di kawasan wisata Gunung Bromo pada Sabtu siang.
Dua orang tewas dan empat lainnya luka berat.
Diduga sopir mengantuk hingga oleng saat melintasi tikungan di kawasan Bukit Cinta,
Dan menabrak pembatas jalan, lalu masuk jurang sedalam

selanjutnya empat orang berhenti untuk melihat peta digital pada telpon genggamnya
Orang luka berat dan satu korban meninggal dibawa ke rumah sakit Ngawi.
Sementara sopir hardtop dibawa ke rumah sakit Probolinggo.
Polisi masih melakukan penyelidikan atas penyebab dari kejadian ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.